Puasa nggak puasa tuh nggak ada masalah buat gue.
Nggak ada ngaruhnya.
Sekarang pun lu suruh gue lari sekenceng-kencengnya.
Jauh lebih kencang daripada sepeda.
Iyalah, lu kan banyak omong.
Oke, ayo kita balapan.
Oke, yuk. Tiga.
Lari sana yang jauh.
Gue mau pelan-pelan aja puasa ini.
Jam berapa ya?
Masih jam 3 lewat dikit.
Duh, jauh dong sahurnya.
Soalnya kan kalau buru-buru makan jauh ke siang.
Ntar gue keburu lapar lagi.
Gue mendingan nungguin ah.
Tenang aja, ntar lu gue makan.
Colong aja duit. Duit.
Beh, yuk kita sahur yuk.
Ah, gua tahu.
Lu boleh nyolong dari dompet gue kan?
Hah? Dari kantong gua kan?
Nah, itu Babe tahu.
Maksud Luki ngambil duit Babe tuh.
Karena Lucky pengen sahur pertama kita berdua nih.
Sahurnya yang enak-enak.
Kan tujuannya ibadah ya.
Makanan sahurnya.
Yaudah, kita makan sama-sama yuk.
Sok atuh kamu juga duduk sama-sama bareng.
Waktu Opi masih miskin.
Opi sama sekali nggak pernah.
Sahur dengan lauk yang sebanyak ini.
Tempe sama air putih juga udah cukup.
Banyak banget, Tante.
Ini semua teh berkah karena Gusti Allah.
Juga terharu karena tahun ini teh.
Tahun pertama Tante puasa sama kamu.
Kita kuat ya untuk menjalani ibadah puasa tahun ini.
Wabarakatuh. Bapak-bapak, ibu-ibu, waktu imsak tinggal 5 menit lagi.
Waduh, kacau nih, siangan gua.
Buset ya, kira-kira Lora.
Pecah dah pala gua kacau.
Makanan gue siapin.
Bakal sahur digaris semua.
Katanya lu kagak mau sahur.
Nggak mau bangun sekarang?
Lu makan semua.
Bangetan apa sih lu anak?
Tahu nggak sih, Nya?
Dan aku tuh.
Udah saya makan.
Buktinya tidurnya ngiler gitu kan sayang.
Kalau makanan tuh nggak dimakan.
Dosa tau nggak sih?
Dan sekarang aku kenyang.
Ngapain lu negesin iler gua? Enak.
Emang kalau orang ngiler terus udah makan? Barangan aja lu. Lu kebangetan.
Nggak tahu diri lu. Nggak kesianan gua. Capek-capek gua masak, gua sedot ubun-ubun lu.
Ini tuh bulan puasa.
Nya nggak boleh marah.
Lagian aku tuh makan karena ini sahur.
Udah capek tau gak sih dibangunin.
Bapak-bapak, ibu-ibu, Imsak.
Imsa.
Tuh kan, imsak. Aduh, gua makan apaan nih?
Gue garot juga.
Lu kenapa puasa lemes?
Cemen, muka metal.
Kayak gue dong, meskipun puasa.
Eh, asal lu tahu ya.
Puasa nggak puasa tuh nggak ada.
Masalah buat gue, nggak ada ngaruhnya.
Lu suruh gue lari sekenceng-kencengnya.
Jauh lebih kencang daripada sepeda lu.
Buktiin. Mau bukti?
Iyalah, lu kan banyak omong.
Tiga, dua, 1.
Arisan yang jauh.
Gue mau pelan-pelan aja.
Haus.
Lu juga nggak bisa diajak kompromi sih.
Aduh, Vi, kayak gue udah gak kuat lagi deh, Vi.
Perut gue lapar banget, Pi.
Di mana kita harus menahan hawa nafsu.
Termasuk hawa nafsu makan.
Kita ngejalanin puasa itu bukan.
Cuma untuk nahan lapar aja.
Tapi juga untuk melatih diri kita.
Jadi orang-orang di luar sana yang pada kelaparan.
Tapi mereka pada kuat kan?
Memberikan kita kekuatan.
Untuk ngejalanin puasa.
Jadi mendingan lo gak usah pikirin.
Lebih baik lo berzikir.
Supaya lo terhindar dari godaan setan.
Oh iya, Pi, bener juga ya.
Harusnya gue lawan tuh godaan setan.
G.
Aneh banget.
Enggak, ini kan bulan puasa nih.
Jadi harus banyak-banyak.
Hebat banget ya kamu.
Orang-orang yang lemes-lemes gitu, kausan gitu.
Kasian banget ya.
Yaudah, kita pergi sekarang yuk.